Dengan mengenakan sepatu karet,
Tiga orang karyawan kantor Badan Narkotika Nasional Kabupaten Lumajang.
Melakukan pembersihan semak belukar di belakang kantor BNN pada Jumat.
Selain itu, pembersihan juga dilakukan di ruangan yang tidak terpakai.
Dalam pembersihan tersebut,
Petugas menemukan satu ekor ular kobra di selokan belakang kantor.
Petugas kemudian mengamankan ular tersebut ke dalam sebuah botol.
Penemuan ular tersebut merupakan yang kedua kalinya.
Setelah pada Kamis lalu ditemukan dua ekor anakan ular kobra.
Di kantor BNN Kabupaten Lumajang.
Kemarin kita sudah menemukan dua anakan ular.
Sekarang kita coba melakukan pencarian lagi di belakang kantor ini.
Ya mungkin memang tempatnya agak ini ya, banyak apa.
Banyak tumbuh-tumbuhan dan juga banyak gedung yang agak jelek.
Sehingga sangat mungkin sekali banyak ular juga di sana.
Dan akhirnya kita menemukan satu ini.
Yang nanti satu ini juga akan kita lepas di tempat yang mungkin.
Memang tempat yang alami. Jadi.
Total, sudah ada 3 ekor anakan ular kobra ditemukan di kantor BNN.
Namun, petugas masih belum bisa menemukan induk ular kobra maupun sarangnya.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.